Di usianya yang sudah menginjak 55 tahun,
Ini kita tidak bisa kita pungkiri, tata kelola digital ini menjadi satu bagian yang penting.

We were all just holding our breath, and.
Oke, Bang Abalin, jadi maksud Anda tidak perlu ada kemudian presiden memanggil
Keterangannya kerap kali berubah-ubah.